Tiga pelajar yang tenggelam di Sungai Bengawan Solo, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Minggu siang ditemukan dalam kondisi tewas.
Tiga pelajar yang tenggelam di Sungai Bengawan Solo, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Minggu siang ditemukan dalam kondisi tewas.
Diketahui ketiga pelajar tersebut tenggelam di Sungai Bengawan Solo saat main perahu pada Sabtu dini hari.
Saat itu, empat pelajar menaiki perahu milik warga.
Sampai di lokasi kejadian, tiba-tiba perahu yang ditumpangi tersebut bocor.
Ketiga korban panik dan lompat ke sungai serta tidak muncul dan akhirnya tenggelam.
Jasad ketiga korban ditemukan oleh tim SAR gabungan tidak jauh dari lokasi tenggelam.
Sedangkan satu orang bernama Nano Yulianto warga Desa Gajah, Kecamatan Baureno, Bojonegoro berhasil selamat ke pinggir tanggul.
Pertama atas nama Jidan.
Yang ketiga adalah Mas Marco.
Ini sudah kita ketemukan semuanya dan sekarang masih di dalam otopsi di Rumah Sakit Karangkembang.
Jasad para korban dibawa ke RSUD Karangkembang Babat Lamongan untuk diotopsi.
Selanjutnya dibawa ke rumah duka masing-masing untuk disemayamkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.